Selamat malam, Anda menyaksikan Go Mudik, saya Ratu Nabila dan berikut kami sampaikan informasi mudik untuk Anda.
Untuk mengetahui informasi lebih lengkap, sudah ada koresponden CNN Indonesia Yogi Tujuliarto di Ciburial, Lingkar Nagreg, Jawa Barat.
Dan juga ada produser lapangan CNN Indonesia Dimas Adityo di Tol Cipali, Jawa Barat.
Kita sapa Yogi terlebih dahulu.
Ya, selamat malam Yogi, bagaimana situasi saat ini di sana? Apakah ada titik kemacetan?
Selamat malam Ratu Nabila, ya malam ini saya berada di wilayah Lingkar Nagreg, tepatnya di daerah Ciburial.
Ini adalah jembatan Ciburial. Jembatan ini adalah tempat atau muara pertemuan antara arus dari maksud saya dari Garut dan Tasikmalaya.
Diperkirakan jika memang terjadi puncak arus balik pada malam ini,
Jembatan inilah yang akan menjadi titik penumpukan kendaraan malam ini.
Akan tetapi kita bisa lihat memang ratusan ribu kendaraan telah melewati ruas Ciburial sejak tadi pagi dan tadi siang.
Akan tetapi tidak ada penumpukan yang berarti di jalan atau di ruas Ciburial hingga malam ini.
Penumpukan hanya terjadi di sekitar wilayah Garut dan Tasikmalaya, yaitu di antaranya sekitar Kedung Ora dan juga wilayah lainnya.
Memang ada beberapa titik yang perlu diwaspadai. Di Kedungora itu ada penumpukan akibat adanya jalur kereta api.
Dari arah Garut juga sangat tinggi hingga malam ini.
Terhitung sampai malam ini telah melintas di wilayah jalur selatan arus balik di wilayah Nagreg sekitar 130 ribu kendaraan.
Jumlah ini meningkat hampir dua kali lipat.
Karena pada hari Jumat dan Sabtu sore kemarin, di jam yang sama sekitar pukul 16 atau 4 sore,
Hanya sekitar 60 atau 80 ribu kendaraan saja.
Akan tetapi hari ini telah mencapai 130 ribu kendaraan.
Artinya bisa jadi malam ini akan menjadi puncak arus balik di wilayah selatan, terutama di jalur Nagreg.
Ya, Yogi, menurut pantauan Anda, jam-jam berapa saja yang terlihat sangat macet sekali di Ciburial ini?
Ya, ini istimewanya di jalur Ciburial.
Memang tadinya diperkirakan akan ada kepadatan yang sangat luar biasa di wilayah ini.
Tapi justru dari hari Jumat yang diperkirakan menjadi hari jelang puncak arus balik di wilayah selatan.
Sampai hari ini tidak ada penumpukan yang berarti.
Dan ini terjadi karena memang.
Arus kendaraan para pemudik yang telah menuju Jakarta, Bandung, dan sekitarnya.
Itu datang berangsur, tidak sekaligus.
Nah, meskipun angkanya luar biasa pada hari ini,
Tidak ada penumpukan yang berarti dan tidak ada lokasi-lokasi yang rawan.
Yang hanya perlu diwaspadai adalah lokasi-lokasi peristirahatan.
Seperti warung-warung dan juga SPBU di sekitar jalur Nagreg, Cileunyi sampai Bandung dan Jakarta.
Dan yang juga menjadi titik perhatian di wilayah Nagreg ini adalah lokasi atau jalur.

Bisa ada alternatif lain bagi para pemudik yang ingin kembali ke wilayah Jakarta dan Bandung.
Bisa melalui jalur Cijapati untuk melalui Bandung.
Sementara warga atau pengendara yang berasal dari Tasikmalaya untuk menuju Jakarta dan Bandung.
Jika memang padat di wilayah Malangbong, bisa melalui wilayah Sumedang.
Tetapi ada catatan di wilayah Sumedang ini, jalur Sumedang memang jika akan dilalui malam hari,
Cenderung lebih gelap dan cenderung jalannya lebih sempit.
Ya, baik, terima kasih Yogi. Kita beralih ke Dimas di Tol Cipali.
Kalau tadi agak lengang di Nagreg, Jawa Barat, bagaimana di Tol Cipali, Dimas?
Ya, selamat malam Ratu. Saya saat ini berada di rest area 103 ruas tol Cipali yang masuk wilayah Subang, Jawa Barat.
Seperti Anda lihat sendiri.
Arus lalu lintas pada malam hari ini tergolong ramai lancar begitu.
Kendaraan masih bisa dipacu hingga sekitar 80 hingga 100 km per jam.
Kondisi ini tidak jauh berbeda dengan Minggu siang tadi hingga petang hari tadi.
Di mana secara keseluruhan arus balik di tol Cikopo Palimanan ini tergolong lancar.
Tadi saya sempat mewawancarai sejumlah petugas yang ada di ruas tol ini.
Memang pada hari ini terlihat cenderung menurun gitu dibanding dengan hari sebelumnya.
Penurunan itu terlihat dari siang hari tadi hingga petang hari.
Tetapi apabila melihat dari jumlah kendaraan yang masuk melalui gerbang tol Palimanan.
Dari hasil dari yang tercatat oleh PT LMS yang merupakan pengelola Tol Cipali.
Memang pada hari ini, arus balik pada hari ini tidak jauh berbeda dengan hari sebelumnya.
PT Lintas Marga Sedaya mencatat bahwa pada pagi hari tadi hingga siang hari tadi pukul 2.
Tercatat 22.300 kendaraan yang masuk melalui gerbang tol Palimanan menuju ke Jakarta.
Jumlah ini juga tidak diprediksi pada hari ini tidak akan jauh berbeda dengan hari sebelumnya.
Pada hari Sabtu kemarin, dari Sabtu pagi pukul 6 hingga Minggu pagi pukul 6, tercatat sebanyak

Yang memasuki gerbang tol Palimanan di Jawa Barat.
Ini memang sesuai dengan prediksi pengelola jalan tol dan juga pihak kepolisian.
Di mana hari Sabtu Minggu ini merupakan puncak arus balik di ruas tol ini.
Diperkirakan sekitar 60.000 hingga 65.000 kendaraan akan mengarah ke Jakarta.
Oleh karena itu, pengelola jalan tol PT Lintas Marga Sedaya mengaktifkan lebih banyak gardu tol.
Di pintu gerbang tol Palimanan, di mana ada 26 gerbang tol, 21 gerbang tol diaktifkan.
Untuk yang mengarah ke Jakarta.
Sementara sebaliknya, 5 gerbang tol hanya dibuka untuk yang mengarah ke arah sebaliknya.
Atau ke arah.
Cirebon. Ratu.
Ya, baik, terima kasih Dimas. Tampaknya tidak ada kepadatan yang berarti ya.
Di Tol Cipali maupun di Ciburial Nagreg.
Terima kasih Yogi Tujuliarto dan juga Dimas Adityo.
Ya, sekian informasi terkini Gomudik 2016 CNN Indonesia.
Ikuti update situasi terkini seputar arus balik 2016 dalam Gomudik CNN Indonesia.
Satu jam mendatang.
Jika Anda ingin update informasi seputar mudik,
Jangan lupa unduh aplikasi GoMudik di Play Store Anda.
Saya Ratu Nabila, sampai jumpa.